Putri Ratu Dangdut Elvi Sukaesih Dhawiya Zaida ditangkap Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya di kediamannya di kawasan Cawang, Jakarta Timur.
Dawia ditangkap karena terkait narkotika jenis sabu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Dawiya ditangkap saat mengkonsumsi sabu-sabu bersama dua orang kerabatnya di dalam kamar Dawiya.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono, dari penangkapan tersebut polisi menyita dua paket sabu.
Seberat 0,45 gram dan 0,49 gram serta alat hisap sabu bekas pakai.
Selain itu, 4 orang ikut ditangkap, yakni tunangan Dawiyah bernama Muhammad, dua kakak Dawiyah,
Shehan dan Ali Zainal Abidin, serta istri Shehan bernama Chauri Gita yang tengah hamil 6 bulan.
Saat ini seluruh tersangka berada di Polda Metro Jaya untuk menjalani pemeriksaan.